Saudara, perusahaan raksasa minyak dan gas Malaysia.
Yakni Petronas melakukan penandatanganan kontrak.
Bagi hasil wilayah kerja Ketapang dan Bobara, Papua Barat.
Penandatanganan kerjasama dilakukan pemerintah dan Petronas.
Di acara IPA Convex di ICE BSD Tangerang, Banten.
Kerjasama ini dilakukan untuk memenuhi kebutuhan energi nasional.
Serta menjaga keberlanjutan produksi ataupun komitmen eksplorasi.
Total, saudara, investasi komitmen pasti dari wilayah kerja ini.
Yakni senilai 96,92 juta dolar Amerika Serikat.
Dengan total bonus kedua wilayah kerja sebesar 1,05 juta dolar.
Atau setara 16,9 miliar rupiah.
Kontrak bagi hasil wilayah Babora merupakan wilayah kerja eksplorasi.
Dengan jangka waktu 30 tahun.
Sementara wilayah kerja Ketapang.